Kau punya anak kan?
Ini kan punya anak kau kan terlantar nanti kan?
Ya itu udah ditolong ini loh.
Masa kami sampai berapa kali ke sini?
Saya masih punya hati nurani, kalau nggak masuk kau sekarang kau.
Rekaman ancaman dan intimidasi ini terjadi saat dua anggota polisi yang diduga
Kanit Reskrim Polsek Tambusai Utara Bribka JL dan penyidik Bribda JS.
Mendatangi rumah korban pemerkosaan di Rokan Hulu Riau.
Dalam rekaman itu, kedua polisi memaksa korban bersama suaminya.
Mendatangi Polsek dengan membawa surat perdamaian terhadap 4 pelaku pemerkosaan.
Namun permintaan tersebut ditolak.
Sehingga polisi mengancam akan menyematkan status tersangka pada korban dan suaminya.
Apabila tidak ingin berdamai dengan tuduhan laporan palsu.
Pengancaman itu buntut dari laporan korban yang telah diperkosa.
Oleh empat orang pria yang tak lain merupakan teman.
Tanggapan Polsek ya gimana ya, kami tuh kayak dibikin sampah gitu sama orang itu ya.
Ya saya tahu, saya orang tidak punya, saya cuma masyarakat.
Masyarakat kecil gitu ya, masyarakat miskin.
Aku rasa orang itu mengharapkan imbalan.
Didampingi kuasa hukumnya, korban kemudian melaporkan intimidasi itu ke Bidpropam Polda Riau.
Sehari setelah menerima laporan, Bidpropam Polda Riau
Kamis siang langsung memanggil dan memeriksa dua anggota Polsek Tambusai Utara tersebut.
Saat ini mereka menjalani pemeriksaan atas dugaan intimidasi dan pengancaman terhadap korban.
Bid Propam Polda Riau sudah menangani pelanggaran profesi.
Dan pelanggaran profesi yang dilakukan oleh anggota Polsek Tambusai Utara tersebut.
Atas perkataan yang semestinya, yang tidak semestinya disampaikan kepada korban atau kepada siapa pun.
Kasus pemerkosaan dialami ibu muda berusia 19 tahun ini terjadi berulang kali sejak September 2016.
Polisi telah menangkap satu tersangka, sedangkan tiga tersangka lagi masih dalam penyidikan.
Kasus yang semula ditangani Polsek Tambusai Utara itu telah ditarik ke Polda Riau.
Rian Novitra, Pekanbaru Riau.